Untuk menjaring suara emak-emak, Sandiaga Uno melakukan senam sehat bersama warga di alun-alun Lumajang, Jawa Timur Minggu pagi.
Kedatangan calon wakil presiden nomor urut 02 ini mengundang perhatian warga yang tengah berolahraga di Car Free Day.
Suasana Car Free Day di alun-alun kota Lumajang, Jawa Timur kali ini berbeda sebab banyak mata tertuju pada kedatangan Sandiaga Uno.
Sandi yang dikenal memiliki hobi lari dan olahraga ini pun langsung mengajak masyarakat senam bersama di alun-alun setempat.
Dengan diiringi musik aerobik, Sandi bersama ribuan emak-emak berolahraga bersama.
Baginya, di tengah kesibukannya yang padat, kesehatan itu tetap penting untuk dijaga.
Senam Sehat Sandi ini merupakan salah satu rangkaian kampanye jelang pemilihan Capres dan Cawapres tahun 2019 mendatang.
Sama Bunda dan seluruh ibu-ibu, mama di Lumajang.
Luar biasa antusiasmenya.
Dan ini gaya hidup sehat ya.
Harus kita dorong. Jadi.
Kalau kita kampanye itu harus diisi dengan kegiatan-kegiatan yang positif.
Dan saya senang ibu-ibu turut aktif menjaga kesehatannya, bersenam, dan juga meningkatkan potensi ekonomi.
Tadi ada pisang apa katanya pisang kirana ya? Ekonominya bagaimana menggeliat di Lumajang?